Polda Jawa Timur menggelar barang bukti kasus dugaan prostitusi online.
Yang menyeret artis Vanessa Angel dan Afriela Shakila.
Polisi juga mengumumkan 5 inisial artis yang diduga terlibat prostitusi online.
Inilah sejumlah barang bukti kasus dugaan prostitusi online artis.
Yang disita tim penyidik Subdit 5 Ditreskrimsus Polda Jawa Timur.
Barang bukti ini diamankan saat penggerebekan di kamar hotel Sabtu 5 Januari lalu.
Barang bukti ini di antaranya spray warna putih.
Satu kotak alat kontrasepsi dan celana dalam.
Selain itu, dari tangan dua tersangka muncikari.
Polisi menyita 7 ponsel pintar, kartu kredit, dan ATM.
Polisi menemukan data digital yang berisi nama-nama artis.
Konten gambar, foto, percakapan, dan bukti transaksi online.
Penyidik juga menemukan fakta baru.
Yakni bukti transaksi mencapai 2,8 miliar rupiah dari rekening ES.
Bahwa ada dari 45 orang.
Oknum artis ini.
Sementara ini ada 5 yang sudah ada kaitannya.
Didukung dengan bukti.
Sementara ini baru 5.
Yang dalam 5 oknum ini.
Dalam waktu dekat akan kita panggil ya.
Mucikari ini mengaku para artis sendiri yang menawarkan diri untuk dicarikan pelanggan.
Salah satu penyebabnya ialah pekerjaan mereka sedang sepi.
Bagaimana Anda merekrut artis?
Sehingga mau diajak dalam prostitusi online tersebut.
Tidak ngajak ya, tapi mereka menawarkan diri.
Kini polisi masih mendalami cara mucikari menawarkan jasa prostitusi kepada pelanggan.